Rencana menilang pengendara sepeda mengemuka usai polemik di media sosial.
Akibat sejumlah pengendara sepeda road bike melintas di luar jalur khusus sepeda.
Kejadian ini kemudian menimbulkan perdebatan di tengah masyarakat.
Terkait etika dan aturan bagi pengendara sepeda di jalan raya.
Menurut Ditlantas Polda Metro Jaya, dasar penilangan terhadap pengendara sepeda.
Tercantum dalam pasal 299 nomor 22 tahun 2009 tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Karena mungkin untuk pertama kalinya di Indonesia nih.
Melaksanakan penindakan terhadap kendaraan tidak bermotor, khususnya sepeda.
Ya tentu SOP-nya apakah yang disita nanti sepedanya.
Apa yang disita nanti KTP-nya atau cukup sidang di tempat dan bagaimana?
Nah, ini kan tentu opsi-opsi yang akan dibicarakan dengan instansi terkait.
Kejaksaan, pengadilan, supaya nanti semua punya satu persepsi di lapangan seperti apa.
Meski dasar hukum terhadap penilangan sudah jelas.
Para pegiat sepeda menilai langkah ini kontraproduktif.
Leo Alkan yang telah lama berkecimpung di berbagai komunitas sepeda seperti Bike to Work.
Menganggap penilangan tidak akan efektif menurunkan jumlah pelanggaran.
Pria yang akrab disapa Opaleo ini menilai.
Pemerintah perlu duduk bersama komunitas pengendara sepeda.
Untuk membuat aturan-aturan khusus yang bisa disepakati dan kemudian disosialisasikan.
Ditetapkan, jadi Bike to Work menetapkan duduk bareng dengan.
Dari pemerintah, Departemen Perhubungan.
Itu saya kira akan lebih.
Lebih elegan, nggak usah pakai kayak tilang-tilang segala gitu loh.
Saya kira tilang apa pun nggak mendidik menurut saya.
Hasilnya nggak akan efektif.
Selain itu, Leo juga berharap pemerintah dapat segera membangun infrastruktur.
Bagi pengguna jenis sepeda tertentu seperti road bike.
Rencananya, Polda Metro Jaya akan menggelar rapat bersama.
Dinas Perhubungan dan Pemerintah Provinsi DKI minggu depan.
Untuk merumuskan mekanisme penindakan terhadap pelanggaran lalu lintas.
Oleh pengendara sepeda.